Lu pacarnya Bang Sodikin kan?
Gue inget kok sama suara lo.
Bang Diki siapa, Pok?
Neng gak kenal.
Bang Diki, Bang Diki, Bang Sodikin.
Mpok, Neng itu udah punya suami.
Gak mungkin Neng pacaran sama suami empok.
Ketangkep basah lo sekarang kan?
Macam profesional saja aku.
Masih pucat ternyata.
Kita tambah pakai lipstick ini.
Kau diem saja lah.
Makin cantik kau.
Gue udah cantik apa belum?
Diam kau, Tep.
Mantap.
Kau tengok, aku bisa kan?
Bisa, Bang. Coba.
Nah, itu Bang, itu Bang. Ya, Kamu.
diam kau tep
tunggu tunggu tunggu
Dua.
Tahu.
oh belum dikit
Hati-hati dong kalau bawa motor.
Nggak tahu, Kang.
Kamu tidak tahu ini sepi.
Maksud saya teh saya nggak tahu kenapa sepi.
Kalau Amboi ndak usah bertanya.
Sudah tahu kenapa sepi?
Karena indak ramai.
Dan itu ada sebabnya.
Apa sebabnya, Kang?
aku selalu paham

orang orang melaksana indonesia nyata tepung atau tidak karyanya
kalau bisa pasti
Mirip. Mirip.
dan proses mer evaluasi
wetes jualamatnya lahir
Udah.
Nanti kalau si Rustam naksir sama gue gimana?
Sekarang giliran kau.
Pakailah itu baju.
Pelan, pelan, pelan, pelan. Kok nggak kenapa-kenapa kan?
Lu Neneng kan?
Kita pernah ketemu kan ya, Mpok?
Lu pacarnya Bang Sodikin kan?
Gue inget kok sama suara lo.
Neng gak kenal.
Mpok, Neng itu udah punya suami.
Gak mungkin Neng pacaran sama suami empok.
Ketangkep basah lo sekarang kan?
Ya terus ngapain lo ke sini?
Ih, Empok, Neng itu ke sini mau ketemu temen Neng.
Rumahnya dekat sini.
Noh, di ujung sono noh.
Ah, gue tau lu bohong.
Bilang aja lo mau ke sini.
Mau ketemuin laki gue kan?
Ih, Empok, kalau Neng mau nyamperin suami Empok.
Pak, suami Neng tuh di kampung.
Pakai P, nggak pakai F.
Ini gak kenal sama suami Mpok.
Kalau mpok nggak percaya juga.
Coba aja telepon suaminya Mpok.
Neng pamit dulu ya.
Makasih ya udah nolongin gue tadi.
Bakcando kacang diabuih kamu.
Kamu tidak mau tahu artinya?
Ya udah, apa artinya, Kang?
Kamu itu seperti kacang rebus.
Indak antusias kamu?
Cuma oh begitu.
Neng, sebentar ya.
Habis narik di warungnya Rohim.
Lah bener, sob.
Di sebelah abang ada maling kundang.
Mana udah Rustamnya?
coba aja pegang
Gak ada apa-apa udah.
Cuman mau ngecek aja.
Percaya kan, Sob?
Makan siangnya di rumah.
Nggak jadi ngomong mas sayanya, Kang.
Sampai jumpa.